Wah, ini udah didengerin udah dari suara drone nih. Nah.
Nah, sesuai janji kami, Sapa Indonesia Akhir Pekan kali ini hadir dengan komunitas Aerial Drone dan Racing atau Kalong ya, seperti itu ya.
Ini di depan udah banyak sekali drone-nya. Sebenarnya saya cukup bingung nih. Ada kalau secara garis besar ada dua tipe ya kayaknya nih, Mas ini.
Mungkin bisa dijelasin nih, tipe drone apa aja nih terbaginya, jenis-jenisnya?
Oke, yang di depan kita ini ada dua tipe drone, yang satu drone aerial.
Ini drone aerial, yang ini drone FPV atau orang sebutnya drone racing.
Drone racing. Iya. Bedanya apa? Kalau racing apakah karena bisa ngebut nih dibanding aerial?
Dia untuk customize speednya kita bisa benar-benar customize sendiri.
Untuk ukuran KV motornya berapa, terus untuk kameranya yang mau digunakan apa, ini lebih customized.
Langsung beserta remote-nya dan lain-lain.
Tapi kalau saya, ini nggak tahu perasaan doang atau enggak, kayaknya lebih berat yang ini ya, racing daripada ini ya. Berasanya lebih berat.
Betul, ini karena dari materialnya ya, dan ini memang padat sekali.
Tapi kalau ditimbang sebenarnya ini sih lebih berat sih, Mas.
Ini 1 kilo hampir. Yang ini harusnya tidak sampai.
Nah, tapi kalau untuk tingkat kesulitan.
Sendiri sebenarnya lebih sulit menerbangkan yang aerial apa drone dulu?
Atau kalau misalnya mau belajar sebenarnya aerial dulu apa yang racing dulu?
Kalau untuk belajar orientasi lebih ke aerial dulu.
Karena aerial itu dia lebih stabil, lebih statis.
Untuk yang jenis FPV ini kita lebih ke manual gitu.
Jadi untuk hovering, untuk standby gitu kita nggak bisa.
Nah, ini mungkin yang agak yang aku bisa ngelihat ya, Mas.
Oke, jadi kalau FPV itu nerbanginnya pasti nggak pakai remote yang ada layarnya.
Karena kita harus berada kayak ada di drone-nya.
Artinya kita harus betul.
Kita benar-benar harus pakai goggles, jadi kita berada di sini.
Melainkan kalau kita terbang pakai aerial itu kan lebih santai lah terbangnya ya.
Lebih santai, kita bisa ngambil area yang lebih luas, kita bisa pakai ini.
Jadi misalnya untuk landscape gitu ya, untuk pengambilan sinar.
Matic itu lebih ke arah ini.
Berarti yang ini untuk rekreasional, yang ini untuk kerja nyari cuan ya.
Jadi sebenarnya yang rekreasional itu yang drone satu ini khusus.
Yang kecil, yang di bawah 250 gram.
Nah, kebetulan ini sudah pakai baterai yang plus, jadi agak sedikit berat.
Kalau pakai baterai yang standarnya itu jauh lebih ringan.
Ini kalau mau keluar negeri biasanya bawa yang kayak gini. Wih, ini lebih ringan lagi.
Cuman ada tempat-tempat khusus yang boleh terbang tetap.
Cuman maksudnya nggak perlu izin dulu untuk bawa drone ini.
Kalau kayak di Ancol Taman Impian kayak gini berarti harus memperhatikan apa kayak gitu?
Karena di sini ada daerah otorisasi kan di sini.
Ya, dan memang untuk kawasan wisata biasanya kita perlu izin ke manajemen.
Oke, izin manajemen dan lain sebagainya.
Berarti tapi kalau yang ini tadi untuk perizinan agak sedikit lebih gampang ya berarti?
Iya, jadi ini bisa diterbangkan karena dengan mudah ya.
Di bawah 250 gram dan tidak perlu izin.
Cuman ada tempat-tempat khusus yang memang boleh dan tidak boleh terbang.
Jadi untuk area terbangnya tetap diatur sama peraturan negara gitu.
Cuman kalau untuk perizinan untuk terbangnya ini silakan bisa langsung.
Bahkan nggak perlu license pun boleh sebenarnya.
Tapi kalau yang udah mulai lebih gede, itu harus punya license.
Nah Mas Ari, kalau misalnya aku nih atau mungkin Okta nih di studio nih mau belajar.
Sebenarnya pakai yang aerial dulu atau yang racing dulu?
Karena yang aerial itu yang tadi dia bisa hovering, dia bisa standby.
Umpama kita drone itu terbang di altitude sekian, dia bisa standby. Kita Ya. Agak dekat, Mas.
Kita nggak harus standby di remote.
Kita bisa atur-atur kamera, kita bisa atur-atur movement.
Oke, berarti kalau aku bisa narik kesimpulan ini lebih sulit sebenarnya pakai racing ya berarti. Gitu.
Jadi memang peruntukan dia itu movement object.
Jadi misalkan jenis syutingnya dia itu misalkan statis, dia lebih dinamis. Oke.
Nah, kalau untuk cuan kan pasti harus balik modal ini.
Ini untuk harganya sendiri berapa nih untuk kisarannya dari awal mungkin drone masuk ke Indonesia sampai sekarang mungkin udah lebih murah.
Apa mas tetap stabil aja harganya nih Mas?
Kalau yang tadi yang di bawah 250 gram sekarang sudah sangat terjangkau, udah 4 jutaan aja udah dapet.
Terjangkau 4 juta Okta dan juga saudara ini ya.
Yang ini sudah dimulai di 14 jutaan.
Yang ini dimulai dari 33-an sampai 5.
Harus banyak saving ya kalau kayak gini.
Kalau kayak gini, kalau untuk yang racing sendiri, ini perkiraan harganya berapa nih, Mas?
Untuk yang racing ini dia lebih variatif juga harganya. Ini juga termasuk drone kecil ini juga ini termasuk FPV.
Ya, dengan budget yang mungkin nggak sebesar yang ini juga.
Jadi untuk drone ini, untuk drone-nya aja kita bisa estimasin habisnya sekitar 8 jutaan.
Yang ini. Iya, ngerakit. Ini belum termasuk GoPro-nya ya, belum termasuk Google, belum termasuk remote.
Aku aja kayak koleksi mainan itu kayak izin kok ada paket lagi. Iya.
Termasuk yang kecil ini bisa sampai 8 juta ini yang kayak gini.
Karena yang mahal itu memang kamera sama transmitternya.
Kecil-kecil. Iya. Bisa live streaming. Kecil-kecil cabai rawit ya berarti ya. Bisa.
Bisa dipakai buat live streaming konser juga bisa.
Nggak terlalu ganggu talentnya di panggung.
Misalnya kan kalau orang-orang kayak sekarang anak-anak milenial atau ini.
Ini sampai 33 juta itu ada simulator juga? Ada.
Ada aplikasi yang berbayar, ada yang gratis juga ada.
Oke, itu berarti untuk interface-nya ntar bentuknya kayak remote gini atau gimana, Mas Ari?
Iya, jadi kalau yang untuk aerial itu bisa dari mobile, dari handphone.
Ya berarti ya. Seakan-akan jadi kita kayak latihan di situ nabrak ya udah nggak apa-apa.
Tapi kalau yang ini disarankan pakai laptop atau enggak pakai PC.
Jadi yang dipakai adalah ininya aja.
Iya. Dan itu berbayar biasanya. Iya.
Oh, yang kayak kita lakuin tadi pas di awal ini ya.
Nah, tapi kan tentu nih ini barang nggak murah.
Apa cuman pakai kuas aja atau harus dibuka satu-satu perintil atau gimana tuh Mas Ari?
Jadi kalau baterainya itu kita kalau bisa jangan.
Baterai ini jenisnya ada yang lipo, ada yang lion. Oke.
Jadi untuk baterai itu kita kalau bisa jangan sampai terlalu habis.
Lalu kalau untuk penyimpanan jangka panjang itu harus di angka sekitar 50 persenan.
Karena kalau misalkan terlalu habis juga nanti lipo itu kalau sudah rusak selnya ya rusak gitu.
Berarti hampir sama kayak handphone ya, jangan sampai terlalu habis baru di charge gitu.
Ini untuk baterainya aja ini sekitar 3,4 juta.
Modalnya cukup besar sekali ya untuk main ini. Seperti itu.
Nah, ini baterainya Lumayan berat, jadi bobotnya lumayan dia.
Kayak gini nih untuk nerbanginnya.
Ini biasanya bisa bawa berapa baterai nih untuk kayak kalau untuk main atau mungkin aktivitas kayak gini nih, Mas?
Ya untuk standarnya sih 3 baterai lah minimal ya untuk kombonya. 3 baterai minimal. Oke, 3.
Kali 3 9 sampai 10 jutaan ya.
Oke, kita akan ngobrol-ngobrol lagi soal komunitas aerial drone dan racing. Tetaplah di Sapa Indonesia akhir pekan.

nah sekarang kita udah sama founder sama ke tiga
Sapa Indonesia Akhir Pekan kembali di Ancol Taman Impian. Nah, masih
nah masih bersama ketua umum ya
Nah mungkin Pak Joni bisa jelaskan nih untuk awal mulanya komunitas Kalong ini seperti apa sih awal mulanya?
Kan tadi kan kita sempat ngomongin di 2014 ini.
Oke, awal mulanya itu komunitas Kalong itu adalah tahun 2014 ini kan drone-drone pabrikan ini masih jarang banget.
Nah, rakitan itu kita perlu teman untuk diskusi nih.
Jadi dulu itu banyak-banyak dari mahasiswa-mahasiswa juga.
Jadi untuk diskusi bagaimana merakit.
Nah, akhirnya semakin banyak, semakin berkembang, semakin banyak yang ingin tahu, akhirnya terbentuklah komunitas Kalong.
Oke, nah awalnya berarti berapa tuh membernya tuh?
Awalnya itu paling sekitar puluhan aja sih.
Terus lanjut ratusan, akhirnya kita sampai bikin beberapa grup untuk akomodir dari member-member itu sendiri.
tapi kalau bisa ya notifikasinya banyak agak di silent mungkin
Iya, di silent sampai bikin berapa banyak sekali grup.
Nah, kalau untuk gabung ataupun juga join untuk komunitasnya ini awal mulanya gimana?
Mungkin pada ketua umumnya gimana tuh jelasin untuk bisa masuk?
Apakah harus punya drone dulu atau bagaimana tuh Pak?
Yang pastinya harus punya drone dulu, Mas.
Harus punya drone, terus minimal kopdar satu.
Mau gabung pertama tuh kita kopdar langsung ke kitanya juga, Mas, gitu.
Jadi nggak sembarang pilot kita hire juga masuk ke grup.
Oke, harus kopi darat dulu baru bisa di-invite masuk ya. Ya.
Tapi nggak bisa ya kalau misalnya kalau saya nih belum punya, saya masuk ikut Kopdarnya sendiri bisa nggak sih Pak?
Ada mungkin ada biaya ada mungkin bisa kita sewa dulu atau gimana tuh teman-teman, ada nggak sih yang kayak gitu biasanya untuk mau ikut atau join?
Paling minta pinjam ke teman-teman yang sudah bisa belajarnya gitu aja, Mas.
Oke, berarti masih bisa sharing seperti itu ya.
Nah, kalau misalnya untuk saya nih pemula mau ikut gabung, disarankan pakai yang aerial dulu atau yang racing dulu nih kira-kira?
Oke, untuk lebih mudahnya memang areal dulu.
Aerial ini mudah sekali karena dia itu ada GPS yang bikin jadi hover.
Jadi memang dia bisa hover, jadi apa namanya, tanpa nyentuh remote pun dia nggak akan jatuh.
Jadi ibaratnya aerial ini kalau nggak human error, itu nggak bakalan ada problem.
Jadi memang udah apa namanya, udah stabil banget, udah manteng sekali. Jadi orientasi kiri kanan lebih mudah.
Oke, jadi yang paling mudah itu untuk yang masih pemula ini butuh kestabilan. Ya. Selain finansial juga kestabilan.
Nah, kita akan coba nih lihat untuk teman-teman Kalong nih juga udah mulai siap untuk racing nih. Kita akan lihat sebentar lagi.
Tapi kita ngobrol-ngobrol dulu. Pak Ketua Umum, kalau kita lihat nih untuk pemeliharaannya sendiri, ini biayanya ini.
Biasanya itu apakah lebih besar daripada harga drone atau gimana sih, Pak?
Biaya sih malah nggak ada ya, kecuali mereka dengan drone-nya crash atau apa, itu lumayan besar biayanya.
Biayanya tinggi buat servisnya. Gitu.
Ya kita belajar buat latihan buat overnya segala macamnya. Ya harus ketemu teman-teman komunitas aja Mas, biar kita saling bantu dan saling belajar.
Oke, nah kalau kita untuk olahraga seperti ini,
Untuk menggunakan drone, ini ada nggak sih olahraga yang bisa untuk ngelatih kemampuan kita untuk menerbangkannya, misalnya apa ke tenis kah atau olahraga apa itu yang mirip gitu sebelum menerbangkan?
Iya, beda sih memang drone ini apa namanya, memang ini tangan sih ya, jadi memang apa skill dari tangan, latihan tangan, latihan orientasi, jadi memang harus orientasinya aja lebih harus lebih bagus gitu loh. Latihan tangan.
Orientasinya juga. Mata juga perlu pengaruh nggak sih, Pak?
Oke, nah setelah ini kita mau lihat nih bagaimana untuk drone racingnya. Kita akan lihat nih sudah ada di sisi sebelahnya untuk drone racing. Kita akan lihat bersama-sama nih dari Kalong seperti apa. Siap.
Kita akan lihat bagaimana racing yang mereka akan lakukan.
Ini jenis Avata, Mas, Avata 2.
Aku harus pakai kacamata siap.
Untuk drone race ini kan apa namanya, kalau orang bilang untuk belusukan. Jadi kalau aerial itu nggak bisa. Jadi memang harus fokus di satu titik. Jadi di kacamata itu khusus untuk drone, kayak kita nerbangin pesawat bener.
Oke, selain kampanye yang belusukan, drone juga ada belusukan.
Jadi memang benar-benar kita itu kayak pilot pesawat. Jadi kan untuk tempat-tempat yang kecil kita bisa lihat tuh gitu loh.
Untuk apa namanya, areal ini kan space-nya terlalu besar.
Besar, jadi nggak bisa untuk Manuver dan
Oke, kalau mau saya ganti kacamata biasa nggak bisa ya berarti?
Itu juga harus beli terpisah juga kacamatanya?
Sekarang ada satu paket dengan kacamatanya.
Sekarang dengan kemajuan dan udah makin eksis seperti itu, makin banyak kemudian drone yang bisa dibeli atau terlebih.
Ya betul, karena mulai dari pabrikan ya.
Kalau kecepatan drone racing ini asam atau perbandingan dengan aerial itu berapa nih kecepatannya, Pak?
Terakhir itu apa namanya, ada salah satu pabrikan untuk motor ini, dia itu kecepatannya 300 km per jam.
Km per jam. Itu yang bisa paling cepat.
Kalau untuk yang aerial bisa berapa tuh, Pak? Aerial ini di ya.
Oke, bisa bantu untuk ngejar DPO kali ya.
Makanya ini mungkin karena drone race ini dipakai untuk memang apa event-event race itu kayak.
Motor, racing, mobil, nah itu dipakai. Racing, balap motor. Wah.
Berarti emang harus, kalau saya mau ikut harus yang ini dulu ya.
Kalau untuk gabung komunitasnya itu gimana sih Pak caranya Pak?
Gabung bisa Ada web, kita ada webnya. Ada websitenya.
Nah Pak, aku penasaran sebenarnya kan sebagai awam juga, walaupun kalau misalnya kita liputan atau live report kan udah ini.
Ini cara untuk set agar terbang ini kayaknya masih bentuk lipat ya.
Ya. Mungkin bisa ditunjukkan, Pak, caranya untuk ready to fly seperti apa nanti?
Ini untuk penyimpanannya pasti akan selalu kayak gini ya kalau untuk aerial ya.
Tapi ada juga yang udah, maksudnya yang kayak yang drone yang warna putih itu kan dia udah ada.
Oh, karena unsur keringkasannya. Lebih mobile, lebih mobile.
Tapi kalau dibandingkan, aduh aku lupa nama jenis drone yang warna putih itu yang.
Nah, kalau dibandingkan dengan Phantom, apakah dengan karena bisa dibuka tutup kayak gini ini mempengaruhi untuk performanya atau enggak?
Sama aja, cuman secara aerodinamis ini memang lebih bagus sih, karena dia kan lebih simpel, lebih kecil gitu.
Jadi memang zamannya itu Phantom itu kalau nggak salah zaman 2012.
Dan beralih kemari. Kemari ini lebih portable, lebih aerodinamis, lebih kuat angin.
Jadi memang so far ini yang terakhir lebih bagus, lebih.
Makin baru makin juga ini ya, mengikuti juga kebutuhan dan juga malah makin ringkas gitu.
Oh, berarti nggak pengaruh sama sekali sama performa ya?
Berarti kalau ketika karena ada lipetan seperti
Ya, nggak pengaruh sama performa, malah lebih bagus, lebih oke.
Kalau racing, ngaruh nggak? Kalau racing kayaknya nggak ada yang dilipat ya, langsung kayak
Ada dilipat, nggak ada dilipat karena memang racing ini apa namanya? Dia itu frame-nya khusus.
Framenya ini tebel khusus, memang nggak untuk dilipat sih.
Ini bentar, aku juga cukup menarik. Ini ada apa aja nih Pak yang merah-merah ini Pak? Mungkin bisa jelasin Pak.
Oh, ibarat kalau Tamiya itu ada, kalau di Tamiya itu ada kayak roda-roda buat ininya ya.
Tapi meskipun ada kayak pelindungnya seperti ini ataupun nggak ada pelindungnya ini, drone itu bisa hancur gak sih, Mas?
Atau pernah sampai separah apa kayak gitu?
Ini aja drone canggih ini ada obstacle-nya, ada anti tabraknya sebenarnya.
Anti tabrak, dia ada 4 sisi anti nabrak.
Tapi ini nggak perfect.
Nggak semuanya, apa namanya, dia itu kalau gelap tetap nggak kedetek.
Kalau objeknya itu kurang dari 30%, dia nggak kedetek.
Jadi secanggih-canggihnya tetap memang pilotnya harus lebih hati-hati.
Oke, balik lagi ke human-nya berarti ya.
Nah, kalau wishlist dari bapak-bapak ini nih kira-kira ada nggak sih pengen drone yang ingin dibeli di kemudian hari atau yang mungkin masih ngumpulin duit nih?
Saat ini apa udah semua sebenarnya koleksinya udah lengkap?
Rata-rata teman-teman malah dua-duanya ada FPV dia beli, terus aerial dia beli.
Karena ya itu buat nyari duit juga, buat main hobi juga ada.
Oke, Kalau gitu nanti aku bisa ya, nih sebagai pemula bisa nggak sih ntar aku coba abis ini? Gitu.
Oke, penasaran bagaimana Francisco Don Asiano akan mencoba untuk main drone?
Kita akan lihat usai jadi Sapa Indonesia Akhir Pekan.
Sapa Indonesia Akhir Pekan masih bersama saya Francisco Donasiano dan Kalong, komunitas aerial drone dan racing.
Dijelaskan juga untuk macam-macam drone dan juga komunitas.
Nah, tadi juga sempat ngomong, penggunaan drone ternyata bisa bermacam-macam nih saudara.
Mungkin Pak Joni bisa jelasin nih, dalam kegiatan sehari ini pernah gunakan sebagai apa sih aktivitasnya?
Oke, terakhir saya itu masuk ke industri.
Awalnya kan kita memang komunitas Kalong ini kita masuk ke drone rakitan ya.
Rakitan, rakitan berkembang untuk saya pribadi.
Akhirnya saya terakhir itu di drone industri.
Saya itu untuk penggunanya itu untuk spraying.
Jadi spraying kebun dan lain-lain itu kita udah menggunakan drone karena efektif sekali.
Spray kebun sekarang udah pakai ini, berarti kita nggak perlu ya pakai spray yang biasa itu ya, Pak?
Oke, nah ini juga ada Mas Arief juga dari komunitas dari Kalong juga ya berarti ya. Nah, Anif.
Mas Arief ini ngikut untuk komunitas ini untuk awalnya seperti apa?
Awalnya sih memang hobi kan di fotografi ya.
Makin lambat laun kan perkembangan teknologi makin panjang ya.
Enggak kameramen yang kayak di depan ini harus dari pohon atau apa gitu ya.
Dengan adanya drone ini ya sangat membantu untuk videographer atau movie maker ya, untuk membantu untuk pengambilan gambarnya.
Jadi mempermudah untuk videografer semua dan lain-lain kayak gitu.
Oke, nah tapi seiring berjalannya waktu ikut lomba-lomba atau mungkin apa gitu?
Lomba beberapa kali ikut sih, dan ada beberapa juga yang juara.
Sebenarnya sih bukan saya aja yang juara.
Teman-teman Kalong juga banyak yang juara kayak.
Jadi seiring berjalannya waktu banyak perlombaan-perlombaan yang menggunakan drone ini sendiri kayak gitu.
Tapi kalau di Indonesia sendiri untuk lomba-lombanya sendiri ataupun juga event internasional ini udah cukup menjamur nggak sih?
Kira-kira dari 10 tahun kemudian dari Kalong berdiri ini?
Untuk lomba itu yang terakhir itu di PON Papua.
PON Papua itu udah pertama kali untuk drone race ini masuk PON itu di PON Papua. Oh.
Nah, ngomong-ngomong soal kesempatan ini, Mas BJ juga udah siap dari tadi.
Saya mau coba nih untuk belajar pakai drone. Ini benar-benar baru pertama kali megang drone, liputan ataupun juga live report, gak pernah megang.
Kita bisa putar-putar di sini, minus sama plusnya nanti di layar udah kelihatan.
Ada minus 0,5 sampai 100 sampai ini udah ada.
Jadi di-adjust saja dan ini bisa nyesuaiin mata kita.
Iya, kalau misalnya kita lebar berarti ke arah sini, kalau misalnya sempit ke sini.
Ini ada nih minusnya ini ada di dalam kayak gitu dan bisa di-adjust juga matanya ke kanan atau ke kiri ini di dalam sini nih.
Jadi masih blur atau sudah oke?
Oke, sekarang kita taruh dulu drone-nya di bawah ya.
Oke, kita ke sini dulu sebentar, maaf blockingnya.
Oke, jadi ini kalau kita pegang, sebenarnya kita bisa ngelihat sekelilingnya. Di sini ada dua mata juga. Kalau saya tap dua kali.
Mata di sini untuk melihat sekeliling kita. Jadi.
Jadi kalau kita klik-klik dua kali lagi dia masuk ke Google.
Oke, sekarang kita standby ya. Kita tangannya seperti ini.
Jadi kalau untuk belok itu kita tahan dikit, baru kita bisa belok ke kiri, belok ke kanan.
Jadi bukannya apa namanya begini, dia nggak mau.
Ya, dan ini kalau kita naik ke atas, dia akan lihat ke atas, ke bawah, ke bawah.
Nah, kita sekarang arahin ke sana, kita tarik pelan-pelan gasnya.
Kalau kita turunin begini dia merendah, ini meninggi.
Ya, habis itu kita bisa belokin ke kiri, dia balik lagi ke arah sini.
Oke, ini lihat nih, pemula baru terbangin. Nah.
Gasnya. Nah, oke, sekarang sambil belokin. Tarik aja nggak apa-apa. Nah,
Atau kiri. Nggak ada, nggak ada. Oke, sekarang tahan. Ayo, tahan lagi sekarang. Sekarang bener-bener saya bukan.
Tarik lagi sampai ngelewatin.
Wah, ini berasa drone-nya ada di sebelah kiri tadi ya.
Totally sudah mas yang terbangin langsung.
Oke, jadi dia akan mengikuti pergelangan tangannya untuk coba. Iya.
Dikit lagi, dikit lagi, dikit lagi.
Karena kayak tadi dibilang juga sama Pak Joni.
Benar-benar berasa ya kita jadi di dalam drone-nya seperti itu.
Tapi kalau di komunitas ini juga nawarin nggak sih?
Untuk teman-teman kalau misalnya mau koperasi atau apa.
Untuk pengadaannya kayak gini nih, Pak Joni?
Atau bisa saya bantu untuk bisa punya kayak gitu.
Apa langsung hubungin nomor Pak Joni aja nih?
Jadi komunitas gabung itu gampang sih.
Kita dari di beberapa daerah tuh ada komunitas kalong.
Jadi di Bali ada, di Jawa Tengah ada, di mana-mana ada.
Dan rata-rata ini kan memang hobi ya.
Jadi komunitas Kalong itu memang cukup dikenal juga.
Jadi udah oke, semua yang punya drone pasti tahu komunitas Kalong dan cari di mana.
Terima kasih Pak Joni, Mas Arief, dan Mas Bijay sudah hadir di Sapa Indonesia Akhir Pekan.
Terima kasih sudah menonton dan kita akan main drone lagi.